Bukankah kamu pemuda yang membuat onar?
Pada waktu pemakaman Gusti Ratu Subanglarang.
Kebetulan tumbalku kurang seorang.
Kau orang yang ingin aku masuk ke jurang.
Dia mengira aku adalah Yudhakara.
Sekarang aku harus
Aku tidak bisa mengandalkan Nimas Rara Santang.
Aku harus menghadapi siluman ini.
Dan aku juga harus lebih berhati-hati.
Ratu siluman ini benar-benar sakti. Bagaimana mungkin dia bisa hilang, lalu dia muncul seperti
Itu. Aku harus lebih waspada.
Syukurlah, Raden sudah bangun.
Nimas, kenapa kau panik sekali?
Tadi kalian berdua.
Tidak seperti kesakitan.
Sakit yang sangat luar biasa.
Terima kasih banyak.
Karena kau telah membangunkan kami.
Kalau kau tidak membangunkan kami.
Kami tidak tahu.
Akan menjadi seperti apa?
Oleh Prabu Marta.
Prabu Marta Singa menyerang kami.
Untuk melawan Prabu Marta Singa.
Tidak terkena sihir.
Kalau Nimas terkena sihir.
Kita tidak boleh putus doa.
Karena dengan berdoa.
Dekat dengan Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akan melindungi kita, Rai.
Kita akan terbebas.
Ratu.
Syarri.
Aku sungguh ingin ikut bertarung.
Hajar Nimas Rara Santang.
Tapi tanganku masih.
Badung seperti ini.
Kalau memaksa akan ada kejadian.
Ketika aku melawan orang.
Yang bersama Kian Santang itu.
Aku menunggu sambil mengintai di hutan ini.
Aku seperti mendengar suara orang bertarung.
Atau itu hanya ilusiku saja?
Aku harus menajamkan pendengaranku.
Suaranya berasal dari sebelah sana.
Aku harus memeriksanya.
Astagfirullahaladzim. Dadaku sakit sekali. Yudhakara.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Dengan ratu siluman.
Sebentar lagi kau akan kuhabisi.
Dengan sabit kembar ini.
Aku bersumpah akan merobek tubuhmu.